Dari tadi gue disama-samain mulu sama pangeran.
Kalian berdua ke kamar gue aja deh.
Lu mau ke rumah si Putri?
Gue juga masih inget kok.
Ini tuh gang arah rumahnya Putri.
Otak gue beneran gak konsen.
Padahal kan gue mau pulang.
Lu dari tadi nyetir nggak sadar kali ya?
Tiba-tiba sampai depan rumahnya Putri.
Jadi lu dari tadi mikirin Putri dalam diam.
Apaan sih lo?
lebay tau gak
Ngapain juga gue mikirin Putri.
Buang-buang waktu tau gak mikirin usus goreng.
Kalau lu nggak sadar tapi tiba-tiba lu udah nyampe di sini.
Otak lo, pikiran lo, hati lo tuh mikirin dia terus dari tadi.
Ya gue tuh mikirin usus goreng.
Karena cuma dia orang yang tahu kelemahan gue.
Tapi dia sama sekali gak manfaatin gue.
Dia gak pakai kelemahan gue buat ngancem gue.
Atau buat mempermalukan gue depan banyak orang.
Yang tahu banget situasi gue kayak gimana.
Yang paham sama perasaan gue.
Jangan-jangan lu udah mulai ada cinta sama si Putri.
tahan sih lo gak usah ngaco deh

Emangnya lo sama cewek Elia?
Gak usah ngegas dong.
Kalau nggak bener itu.
Emang gak bener kok.
Siapa juga yang ngegas?
Ada ngegas.
Ini kita berhenti.
Harusnya sih kalau emang gak ada rasa.
Nggak perlu sensi.
Siapa juga sih yang sensi?
Ini lagi saya.
Gak ada, gue gak sensi.
Kok gue biasa aja?
Jadi ke rumah Putri apa enggak?
Ya enggak lah.
Ngapain ke rumah usus goreng?
Mendingan kita cabut dari sini.
Nah, ini kamarnya.
Kamar kebanggaan saya satu-satunya.
Ya ini cuma satu-satunya.
Nanti kita tidur di sini.
Tapi jangan sungkan-sungkan ya.
Copot dulu dong, Riz.
Ini udah dipel.
Tahu nggak sih?
Gak ada debu sedikit pun.
Lepas ya, Pak ya?
Masa dipakai lagi?
Kayak di musola ya, Pak?
Ya, bisa dikatakan begitulah.
Karena harus bersih.
Nanti kalau nggak bersih.
Kita tidur itu.
Suka bersin-bersin gitu loh.
Kok di sini?
Emangnya taruh di mana, Pak?
Di luar dong.
Oke, maaf, Pak.
Sepatu kamu kayak kasur ya bisa membel, Riz.
Mama nggak pantas dikasihanin, Pak.
Dari dulu mama selalu mentingin dirinya sendiri.
Pangeran pernah cerita kayak gini juga sama saya tempo hari.
Pangeran pernah curhat ke Bapak?
Dia juga bilang.
Kalau orang tuanya itu, papanya itu tidak pernah memperhatikan dia.
Persis kayak kamu gini.
Cuman dia papanya, kamu mamanya yang tidak memperhatikan.
Tapi percaya deh, Riz.
Namanya orang tua itu.
Menurut saya bukan tidak memperhatikan.
Orang tua itu tidak ada yang membenci anaknya sedikit pun.
Orang tua itu semuanya sayang sama anaknya.
Pak, saya repotin nggak kalau di sini?
Jadi nggak enak karena saya banyak ngoceh.
Enggak, saya bukan ngoceh atau bermaksud untuk menasehati.
Enggak, bukan begitu, Pak.
Saya cuma takut ngerepotin aja.
Kamu tidur di sini aja deh.
Tenang aja kamu.
Apa mau saya pinjemin kayak pangeran?
Pangeran pernah tidur di sini juga?
Tapi dia nggak bawa baju waktu itu.
Jadi saya pinjemin baju saya waktu itu.
Tapi dia mau lu pakai. Dilihat.
Tapi jadi perhatian, Riz.
Baju saya tuh emang keren ya kan.
Dipakai sama saya aja keren.
Apalagi dipakai sama pangeran.
Jadi kasihan ngomong nih.
Nanti kamu tidur di situ ya.
Itu khusus saya beli buat tamu tuh.
Saya beli dari baru loh, Riz.
Pangeran aja tidur di situ waktu itu.
Nah, saya tidur di sini.
Ya udah, makasih ya, Pak.
Itu kasur Palembangnya buka aja.
Lu kok nggak dibuka, digelar.
Biasanya kalau saya jemur begitu baliknya.
Ini pernah saya jemur soalnya.
Pangeran dulu sampai ileran tidur di sini.
Bangunnya sampai siang, Riz.
Pak, ini nggak ada bantal ya?
Ini ada nih.
Nah, bisa jadi bantal, Riz.
Nih, pangeran juga dulu gini.
Tapi dia betah-betah aja, Riz.
Sampai bangunnya kesiangan.
Mudah-mudahan kamu sama kayak pangeran.
Betah di sini, tidurnya nyenyak.
Dari tadi gue disama-samain mulu sama pangeran.
Kalian berdua ke kamar gue aja deh.
Daddy mau ke mana ya?
Oh, jadi ada urusan sebentar.
Urusan apa, Dad?
Padahal aku mau nemuin Bu Nawang buat kasih surprise.
Malah diem aja sih?
Pasti ada yang disembunyiin ya dari aku ya?
Daddy mana pernah bohong sama kamu, Kal.
Tapi kok rapi banget, Dad?
Pak Bos, semua udah rampung.
Tenang, Pak Bos.
Bunganya udah rapi.
Udah wangi tuh di mobil.
Bunga buat apa, Dad?
Bunga buat siapa?
Kok Daddy kelihatan rapi ya?
Udah rapi, wangi, casual banget lagi.
Pasti Daddy mau ketemu sama orang.
udah rige kok
Supaya kamu perasaannya bisa tenang.
Saya minta maaf karena saya udah ngeganggu kebersamaan ibu dan Putri.
Saya juga bingung saya harus curhat ke siapa lagi soal Rizky.
Saya udah gak bisa mikir, Bu.
Gak masalah kok.
Siapa tahu dia mau dengerin saya terus mau pulang ke rumah.
Terima kasih ya.
Saya angkat telepon dulu sebentar.
Udah ada berita dari dia?
Aku belum ada kabar soal Rizky.
Tapi aku sekarang masih cari dia.
Kamu kenapa, Lydia?
Suara kamu berat banget sih.
Kamu ada di mana sekarang?
Aku susul kamu ya.
Enggak, aku baik-baik aja kok.
Aku lagi temuin temen deketnya.
Rizky dan aku minta bantuin dia.
Supaya dia bisa bujuk Rizky.
Untuk balik lagi ke rumah.
Tapi kamu kasih tahu aku dulu lah.
Kamu ada di mana?
Biar aku bantu kamu cari Rizky.
Aku susul kamu sekarang.
Aku juga pengen bantuin kamu cari Rizky.
Karena aku juga pengen ngomong sama dia.
Di antara kita itu.
Kalau di antara kita nggak ada apa-apa.
Kita emang gak punya hubungan lebih, Lex.
Tapi di mataku.
gak ada yang berbicara
kok emang boleh
apa yang dia buat